Sejumlah pekerja Rabu siang terlihat mengosongkan sebuah tempat usaha di lokasi yang akan dibongkar.
Para pekerja mengeluarkan material bangunan untuk dikumpulkan di depan tempat usaha tersebut.
Sehari sebelumnya, dua tempat usaha yang sederet sudah mulai mengosongkan barang-barang sebelum bangunan yang ditempati dibongkar.
Menurut Lurah Bangka, Firdaus Aulawi, pemerintah Kota Jakarta Selatan sudah menyampaikan surat pemberitahuan kepada pemilik bangunan untuk melakukan pembongkaran mandiri.
Kemudian sudah ada etikat baik dari pemilik bangunan untuk melakukan pembongkaran mandiri.
Namun mereka membutuhkan waktu untuk berkomunikasi dengan penyewa, para tenan, karena kemudian ruko tersebut yang dipergunakan sebagai tempat usaha untuk memindahkan barang-barang.
Sementara itu, ahli waris pemilik bangunan Hari Sanusi setuju untuk membongkar bangunannya karena menyadari bangunan tersebut menyalahi aturan.
Pembongkaran yang akan dibantu oleh pihak Kelurahan Bangka masih
Menunggu kajian dari ahli teknik sipil untuk menentukan cara terbaik pelaksanaannya.
Hari menegaskan pembongkaran akan dilakukan secepatnya.
Namun Hari mengaku kecewa dengan tudingan bangunan ini menyebabkan banjir.
Terlebih bapaknya mantan Menteri Perindustrian Tekstil dan Kerajinan Muhammad Sanusi adalah orang yang secara swadaya memperlebar saluran air ini dua kali lipat.
Saya kecewa bahwa ruko kami dianggap penyebab banjir.
Kemang. Kita juga bingung waktu ini, saya baca di media bahwa ini adalah sumber daripada banjir di Kemang.
Kemang yang mana? Banjir di Kemang nih. Kemvil itu lebih banjir, Kemcik lebih banjir, dan ini bukan sumbernya udah pasti.
Pekan lalu, deretan tempat usaha ini mendapat perhatian luas karena berdiri di atas saluran air.
Kami pun ketika itu coba turun dan menyusurinya untuk melihat lebih dekat kondisi saluran air yang tertutup bangunan tersebut.
Akibat bangunan yang berada di atasnya, saluran air ini terlihat seperti goa dengan tinggi sekitar 150 cm, sehingga membuat kami harus menunduk agar kepala tidak terbentur.
Ternyata tidak semua tempat usaha di lokasi ini menutupi saluran air, sehingga cahaya masih bisa tembus dari atas.
Setelah melewati bangunan yang berada di atas saluran air, terlihat bagaimana tembok tinggi sekitar 8 meter mengelilingi saluran air guna
Cegah air masuk ke permukiman warga sekitar.
Kami lalu ke permukiman warga yang dilintasi saluran air ini di RW 4 Kelurahan Bangka.
Warga di sini menyampaikan kawasan ini kerap dilanda banjir dan berharap pemerintah dapat mengatasinya.
Karena di situ ada kafe, ya di wilayah saya lumayan terdampak juga dengan adanya kafe tersebut.
Pengurapannya agak kurang ini kali ya, tertutup dengan kafe mungkin juga gitu.
Pemerintah Kota Jakarta Selatan dalam pekan ini akan mendata bangunan lain yang berada di atas saluran air dan kali yang berada di wilayahnya untuk ditindak jika melanggar aturan.
Arya Dita Utama, Baramaestro, Jakarta.